Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Kota Madiun identik dengan dua ikon.
Yakni makanan brem dan juga pabrik kereta api.
Namun bagaimana jadinya jika dua ikon tersebut dipadukan?
Menjadi sebuah kuliner unik.
Penasaran dengan kuliner satu ini?
Berikut liputannya untuk Anda. Dua juru masak sebuah hotel di Madiun, Aris Trianto dan Badri inilah yang memadukan dua ikon kota Madiun, yaitu Brem dan pabrik kereta api, menjadi sebuah
Untuk membuat menu raksasa ini dibutuhkan bahan yang banyak. Di antaranya 60 kg gula pasir, 25 kg butter, 20 kg telur, 25 liter susu segar, 25 kg tepung, 10 kg kacang.
Kg bubuk coklat dan 40 kg brem.
Sementara proses pembuatannya sendiri memakan waktu hampir 2 hari.
Meski sempat mengalami kegagalan.
Namun akhirnya brownies loko dengan panjang 150 cm.
Lebar 70 cm dan tinggi 80 cm ini berhasil diselesaikan.
Dan menjadi brownies loko kereta api pertama.
Dan satu-satunya di Kota Madiun. Coba kita pakai logo yang.
Sudah klasik, karena kalau yang loko-loko sekarang kan hanya kotak biasa gitu ya. Jadi saya untuk Akan ambil tertantang untuk yang loko yang Ada seninya.
Sementara pengunjung yang datang baru bisa melihat saja.
Pasalnya, brownies ini akan dipamerkan dahulu selama seminggu.
Dari tanggal 23 hingga 29 Maret.
Selain untuk mendongkrak tingkat hunian hotel.
Dengan adanya menu paduan ini.
Diharapkan juga bisa menjadi daya tarik wisatawan.
Untuk mengunjungi Kota Madiun.
Inam Tohari, Madiun.